Kemudian kami melakukan penyelidikan.
Di jalan raya di Desa Kebulen.
Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu.
Para pelaku yang membawa senjata, membawa.
Wilayah Banten. Jenis petasan apa saja dan? Itu.
Jenis petasannya hanya satu, korek api.
Itu buat emang buat perayaan. Pembuatannya?
Siapa aja, Komandan, dan tugasnya apa aja nih?
Kalau tempat produksinya sudah diketahui dan?
Pengirimannya itu melalui COD.
Jadi diputus di jalan.
Artinya tidak mengetahui tempat pembuatannya? Iya, betul. Belum masih dalam.
Nomor 12 tahun 1900.
Ancaman hukumannya 20 tahun.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.